Kita beralih ke informasi olahraga tanah air, sejumlah gelar bergengsi di dunia bulu tangkis hingga medali perunggu Olimpiade 2004 di Athena.
Telah diraih pebulu tangkis Indonesia Sony Dwi Kuncoro.
Namun tidak banyak yang tahu sebelum menjadi atlet nasional, Sony ditempa dan berlatih di gedung olahraga kecil yang sangat sederhana.
Di kawasan Ngagel Rejo, Surabaya.
Kondisi GOR ini sampai sekarang tidak mengalami banyak perubahan.
Meski prestasinya sudah mulai menurun, bulu tangkis masih menjadi rutinitas dari Sony Dwi Kuncoro.
Di usianya yang ke-35, Sony memang sudah bukan lagi bagian dari pelatnas Cipayung.
Namun pemain yang kini berperingkat 84 dunia ini masih sesekali mengikuti beberapa turnamen internasional.
Tapi jauh sebelum namanya dikenal di dunia bulu tangkis, keberadaan sebuah balai RW yang digunakan sebagai gedung olahraga.
menjelaskan kepentingan dan kepentingan
Awal perjuangan dari peraih medali perunggu Olimpiade tahun 2004 ini.
Tapi dari zaman dulu pas Mas Sony latihan waktu kecil sampai sekarang tuh ada perbedaan nggak sih?
Ya, yang saya lihat dari dulu sampai sekarang berapa puluh tahun ya, kurang lebih 30 tahun itu ya.
Saya rasa ya begini-begini mungkin ada renovasi, hanya ya mungkin hanya catnya diperbarui atau tempat duduk itu aja.
Tapi yang lain-lain ya seperti ini kondisinya.
Sempit gini ya, Mas ya? Iya.
Ya memang.
Seperti ini kan bukan dikhususkan untuk lapangan bulu tangkis.
Sejak umur 10 tahun, Sony yang dulu bergabung di PB Wima Surabaya berlatih di Gor Krukah ini.
Hingga akhirnya, kerja keras Sony mengantarkannya menembus Pelatnas Cipayung di tahun 2001 silam.
Alhamdulillah sih dari gedung ini mungkin saya bisa seperti ini ya, muncul dari gedung ini ya.
Bukan sedikit aja pemain yang bisa merasakan gedung ini gitu.
Tapi dulu pada umur 10 tahun itu seberapa sering sih Mas Sony latihan di Gor Krukah ini?
Kalau latihan di sini hampir satu minggu itu 3 kali sampai 4 kali di sini ya.
Berdiri sejak tahun 1986, Gor Krukah sebenarnya kurang memenuhi standar.
Namun faktor harga sewa menjadikan Gor Kruka sebagai salah satu pilihan tempat untuk berlatih.
Awalnya ini adalah gedung bioskop, kemudian dibuat lapangan olahraga.
Jadi saya merupakan orang pertama yang memakai lapangan ini.
Waktu itu tidak terlalu banyak ya gedung yang ada di Surabaya.
Hanya beberapa gedung aja di Gelanggang Remaja yang tidak begitu gampang kita pakai.
Kemudian juga di Gelora Pancasila.
Tapi itu memang gedung yang memang spesial dipakai untuk pertandingan aja.
Dan memang sewanya cukup mahal.
Dengan kondisi seadanya, ternyata selain
Sony Dwi Kuncoro, sejumlah nama pebulu tangkis nasional seperti Hendrawan hingga Alan Budi Kusuma.
Pernah berlatih di gor yang terletak di pemukiman padat penduduk ini.
Berharap sih atlet-atlet di Surabaya ya khususnya itu.
Jangan ada rasa kayak cukup atau kurang puas dan sebagainya ya.
Karena alasan ini itu.
Karena dengan keadaan seperti ini tuh saya bisa.
Dan itu yang harus.
Dicontoh dari mereka apa?
Hingga saat ini, Gor Krukah masih tetap digunakan untuk berlatih oleh PB Wima.
Klub bulu tangkis Sony Dwi Kuncoro dulu.
Klub yang diikuti anak-anak yang bermimpi untuk bisa melanjutkan prestasi seniornya.
Yang juga berlatih di gor yang sama.
Erlangga Wisnuaji, Kurnia Yuniarwan, Surabaya.